Ngapain ya mereka ke sini?
Kayaknya teman makan teman lagi musim nih.
Sampai ke gap berdua.
Kayaknya gak punya muka deh ini orang.
Gimana kalau sampai dia ngadu sama papanya?
Bisnis kerja sama papa sama Om Raymond bisa hancur.
Itu yang jadi taruhannya. Tahu kan kamu?
Gak bisa dihubungin sama dia.
Sementara gue mendingan blok nomor papa.
Gue gak bisa terus menerus ditekan kayak gini.
Sementara sekarang Mel semakin menjadi-jadi.
Mel ngaku ke seluruh dunia kalau gue itu pacar dia.
Tapi gue gak pernah sedikit pun anggap dia sebagai pacar gue.
Karena sebenarnya perasaan gue.
Sekarang gue harus mikir.
Gimana cara gue bisa tetap di sini?
Gue harus tetap bisa nungguin usus goreng.
Sebentar lagi kayak mau hujan. Gue mendingan tetap di sini.
Kenapa nomor pangeran jadi susah banget sih dihubungin?
Bener-bener tuh anak.
Kalau aku hubungin Mel lagi.
Dia pasti lebih panik lagi.
Karena aku belum bisa nasehatin pangeran.
Kalau aku hubungin Gio sama Atta.
Dia pasti ketakutan.
Karena khawatir aku ancam lagi.
Siapa pedagang asongan yang sama pangeran sekarang?
Kamu cari tahu juga di mana pangeran.
Kalau emosinya Rizky masih gak karuan kayak gini.
Kita mampir ke Dalgona Cafe bentar ya.
Kalau lo nggak mau juga nggak apa-apa sih.
Kita boleh langsung balik kok.
Gue juga sebenarnya males pulang.
Karena gue masih kepikiran sama Putri.
Di mana tempatnya?
Nggak jauh kok dari sini.
Langsung aja kita ke sana ya.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Kalau dia ngechat lo, berarti dia ngechat gue juga.
Itu udah jadi template.
Copet.
Yaudah kalau gitu.
Mendingan kita nggak usah ladenin.
Daripada kita kena masalah lagi, ya kan?
Makanya gue jadi males main HP.

Kenapa Rizky sama Citra jalan bareng?
Ngapain ya mereka ke sini?
Kayaknya teman makan teman lagi musim nih.
Sampai ke gap berdua. Kayaknya nggak punya muka deh ini orang.
Kalau lo nggak tahu apa-apa, jangan sok tahu ya.
Santai aja, Citra.
Kenapa sih? Kamu jadi kayak gini?
Belain Rizky. Makin pede tuh anak dibelain.
Makin terang benderang buktinya.
Jelas-jelas udah ke geng.
Kalau mulut lo gak bisa diam, tangan gue yang bakal bicara.
Kalau emang gak ada masalah, kenapa lo harus sewot?
Udah ya, gue gak mau kalian bikin keributan di sini.
Apaan sih kok lo jadi narik-narik gue?
Kita balik sekarang.
Udah, Riz. Udah paling benar kita diamin mereka.
Lu apa-apaan sih narik-narik gue?
Harusnya lo biarin aja gue berantem sama si Rizky.
Gak mungkin gue biarin lu berantem sama Rizky di tempat umum.
Norak tau gak?
Dianya aja yang sensi baperan.
Biasanya juga kaku kayak kanebo kering.
Emangnya gue gak bisa ada apa-apa sama dia?
Dianya aja gak bisa diajak bercanda.
Bukan dianya gak bisa diajak bercanda.
Lu kalau bercanda lihat situasi juga dong.
Gue itu tujuannya sama si Citra.
Rizkynya aja yang baperan.
Ikut-ikut segala.
Lu juga ngapain godain Citra mulu?
Gue tuh kesel sama dia.
Lo tau kenapa?
Setiap gue
Tuh anak.
Tanggapannya dingin banget.
11-12 sama si Rizky.
Lu kira gue mau ngejar-ngejar tuh anak apa?
Kalau emang Citra gak sebegitu berartinya buat lo.
Ngapain lu kayak gitu banget sama dia?
Kalau lo ngerasa lo bisa dapetin yang lain, ya udah.
Gak usah baper kayak gini.
Lo kecintaan sama dia?
Gue gak suka sama dia.
Ya kalau nggak suka ngapain digodain terus?
Setiap ketemu lo godain.
Gue gak.
Dan gue tahu lu.